Bank Mega Syariah dengan dukungan penuh ekosistem CT Corp ingin berbagi kebahagiaan bersama seluruh pegawai dan masyarakat.
Memeriahkan, merayakan ulang tahun ke-19 Bank Mega Syariah dengan menarik minat dan antusiasme masyarakat pada Car Free Day Sarinah untuk gerak bersama.
Acara yang dibuka dengan kegiatan Fun Walk ini tidak hanya di Jakarta.
Namun juga dilakukan di 5 kota besar seperti Medan, Makassar, Bandung, Semarang, dan Surabaya.
Gerak Bersama Mega Syariah merupakan kompetisi lari dan bersepeda secara virtual yang dilaksanakan dari 27 Agustus hingga 26 September mendatang.
Gerak bersama dan juga tagline-nya adalah kolaboratif penuh inovasi.
Karena dengan kita bergerak begini, menurut saya ini memang ke depan itu penuh tantangan.
Sehingga kita harus bergerak terus, tidak boleh berhenti.
Ingin nanti terapkan di Bank Mega Syariah bahwa kita harus terus bergerak supaya perjalanan Bank Mega Syariah juga akan terus menjadi lebih maju lagi dibanding yang sekarang.
Acara yang bisa diikuti oleh seluruh, tidak hanya karyawan tapi juga seluruh masyarakat yang bisa hadir di sini juga, karena kita pengen Bank Mega Syariah itu lebih terlihat lagi.
Dan kita harapkan masyarakat di sini juga lebih tahu bahwa Bank Mega Syariah itu ada.
Dan bisa tahu.
Manfaat semua produk dan layanan kita.
Dan yang cukup banyak ini dan bisa setelah ini yang belum kenal Mega Syariah dapat datang ke cabang-cabang Mega Syariah ataupun melalui digital untuk membuka rekening di Bank Mega Syariah.
Seluruh aktivitas berlari dan bersepeda ini dilakukan dengan konsep virtual.
Yang nantinya peserta akan terekam secara otomatis melalui sistem aplikasi virtual tracking.
Selain kompetisi, masyarakat juga akan berdonasi yang
Disalurkan melalui CT Arsa Foundation.
Selamat ulang tahun Bank Mega Syariah yang ke-19.
Semoga semakin berkah, semakin jaya selalu.
Selamat milad ke-19 Bank Mega Syariah.
Semoga semakin berkah dan sukses selalu.
Harapannya buat Bank Mega Syariah yang ke-19 semoga makin jaya, makin maju, dan berkah sepanjang masa.
Kegiatan Fun Walk ini dimeriahkan dengan penampilan tarian flash mob.
Mentari Detanzil, Nabil Haris, Jakarta.